Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus. Jangan-jangan siluman ularnya ada dua lagi. Tidak mungkin. Siluman ular yang jahat itu cuma ada satu. Lah, terus? Kita harus melihatnya. Itu kan bener, pasti itu tuh siluman ularnya. Buktinya ini dari tadi nggak berubah jadi manusia. Ya kan? Lah, bener juga itu. Ya bener. Aduh. Musang Bulan.
Cepat, tiup sulingnya biar siluman ularnya cepat ketangkap.
Ini ularnya udah ketangkep.
Ini Pak RW.
Ular silumannya sudah tertangkap.
Semua warga yang memburu ular siluman harap kembali ke balai desa.
Gawat, Raju dalam bahaya. Aku harus gimana ini?
Ketangkap juga airnya.
Iya, Dun. Aman kampung kita. Iya.
Siluman ular ini harus kita bakar.
Setuju, bakar aja, bakar udah.
Kamu tuh gimana sih? Tadi kamu bilang kamu tahu tempatnya.
Ini kita nyasar sampai.
Ya ampun, Bambang.
Ini kita nyasar di tempat sepi kayak gini.
Nanti kalau kita dibegal gimana?
Sih, kamu tuh bawel ya.
Kamu tuh mau.
Bantuin saya nyariin mertua.
Apa kamu itu cari kesempatan mumpung ini lagi sepi?
Yang ada juga aku tuh yang punya pikiran gitu.
Jangan-jangan sengaja ya kamu datengin aku ke sini.
Bawa aku ke sini ke tempat sepi biar kamu bisa ngapa-ngapain aku?
Enggak kayak begitu.
Saya datang ke sini itu mencari yang namanya calon mertua saya.
Tuh, otakmu tuh calon mertua terus di otakmu tuh.
Eh, kalau kita.
Ini calon mantunya yang baru.
Calon mertua itu pasti bantuin.
Kamu gak percaya?
Ah, tak panggil apa piye?
Ularnya kita bakar aja sekarang.
Biar kampung kita aman tentram.
Kok jangan sih?
Gimana kita kurung dulu ularnya?
Ada yang kurung.
Oh, ternyata malam ini aku akan dapat darah mantul orang yang aku kenal.
apaan sih sih
Kamu itu sebenarnya manggil calon mertuamu.
Atau manggil siluman sih?
Emang calon mertua saya siluman?
Nagrak.
Jangan curi-curi kesempatan.
Apa sih kan kamu tuh selalu cari curi-curi kesempatan kamu itu.
Pegang-pegang aku kesel banget gak sih?
Lepasin nggak? Daripada kepalamu nanti yang tak lepas.
Sekarang kamu akan menjadi mangsaku.
Siluman ular ini sangat berbahaya.
Harus kita bakar langsung.
Aduh, siluman ular.
Ah, gimana sih nih?
Ini siluman ular.
Jangan-jangan siluman ularnya ada dua lagi.
Siluman ular yang jahat itu cuma ada satu.
Kita harus melihatnya.
Waduh.
Pasti itu tuh siluman ularnya.
Buktinya ini dari tadi nggak berubah jadi manusia.
Bener juga.
Cepat, tiup sulingnya.
Biar siluman ularnya cepet ketangkap.
Kamu kok bisa sih berubah jadi ular, kan kalau ketahuan warga bahaya.
Makasih ya, Rin.
Kamu udah nyelamatin aku.
Ya udah gak apa-apa.
Itu sekarang siluman ularnya lagi di sana.
Ya udah kita ke sana sekarang yuk.
Bangun cepetan dong.
Asik.
Malah ke situ, ayo lari.
Iki malah ditekak.
Kenapa sih? Aduh, tenggorokan.
Bahaya. Ternyata Bambang jago juga silatnya.
Badanku jadi sakit.
Ih, Bambang, kamu menang.
Oh.
Tangkap.
Jangan pergi.
Sing.
Itu mana siluman ularnya?
Ngapain kalian di sini?
Pak Nagrak, saya sama Bi Asih disuruh sama Non Angeli.
Untuk membantuin Pak Nagrak membasmi siluman ular yang ada di kampung Dubuluk Kutuk.
Seharusnya kalau lu.
Terus, di mana siluman ularnya?
Mister udah kabur ke sana.
Bukan ditangkap sih, bukan ditangkap.
Bola ya larinya sendiri toh.
Memangnya Non Erin nggak tahu toh?
Serius, Mas Bambang?
Non, sebenarnya saya dilarang untuk ngeluarin jurus bela diri saya.
Itu pesan wasiat dari orang tua perempuan saya yang sebelum meninggal.
Akan aku tangkap kamu siluman ular hijau.